Kemudian juga membuat orang sedikit tertipu.
Kayak buat akademi kayak lab lab gitu kan.
Kalau season selesai, Pacific selesai udah, season ini selesai udah habis.
Kita akan hidup lebih sehat jika mempunyai hubungan yang baik dengan orang lain.
Vin, sorry, ini gue liat di Instagram lu, mama lu juga udah almarhum ya kalau nggak salah ya? Ya, ya, ya.
Saat bertemu dengan orang-orang tua yang kehilangan anak-anaknya atau
Takutnya si Derricknya sendiri jadi kayak beban banget gitu loh, anjing. Oh iya, kita udah.
Dan mengapa yang menjadi sasaran itu adalah gereja atau orang-orang beragama?
Cup apa ya yang di jauh pokoknya.
Dia sampai lolos ujian sampai ke tingkat basket tertinggi di dunia, yaitu.
Jadi Berarti hari ini kita sekalian penutupan ya?
Gue denger denger itu Alogio udah di booking sama Alin ya?
Dan otomotif juga, properti, banyak sekali.
Jika Anda tertawa 10 menit dengan lepas,
Ya paling ya mereka harus cari ball handler baru sih kalau misalnya emang dia emang ngerelain si Chris Paul pindah ke Lakers gitu.
Jadi kayaknya susah gitu loh mau pindah ke mana juga.